Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower Kamis siang tadi.
Pertemuan kedua tokoh politik ini diklaim sebagai silaturahmi antara dua elit partai koalisi pendukung Jokowi Maruf.
Silaturahmi politik ini digelar di tengah isu usulan penundaan pemilu 2024 yang mencuat ke publik beberapa waktu lalu.
Bagaimana membaca manuver politik di balik silaturahmi Golkar Nasdem?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Dan saya harus disclaimer ya Mas Adi bahwa sampai detik terakhir kami sudah mendapatkan konfirmasi dari Ketua DPP bidang media dan juga penggalangan opini Partai Golkar Meutya Hafid.
Tapi ternyata membatalkan secara sepihak dalam waktu terakhir begitu ya.
Jadi kita lanjutkan perbincangan kita tanpa perwakilan dari Partai Golkar.
Mas Adi, bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara Golkar dan Nasdem di tengah sikap Golkar yang mengayun sekali soal penundaan pemilu 2024 ini? Ya, kalau saya hitung
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat

mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat

mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat

mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat
mas adi bagaimana kemudian membaca silaturahmi politik antara golkar dan nasdem di tengah sikap golkar yang mengayun sekali soal pendudukan pemilu dua ribu dua puluh empat